Halo, apa kabar? Sejumlah peristiwa dalam negeri dan mancanegara telah kami rangkum untuk Anda dalam redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Ratu Nabila, kita langsung ke informasi pertama.
Satuan Polisi Pamong Praja menggelar razia Pak Ogah dan pedagang kaki lima di wilayah Jatinegara, Jakarta Timur.
Razia tersebut mendapat protes dari pedagang karena pedagang mengaku mendapat izin berjualan di kawasan tersebut oleh Gubernur DKI.
Aksi protes dilancarkan oleh pedagang kaki lima yang tidak terima dagangan mereka dirazia oleh petugas Satpol PP.
Pedagang mengaku berjualan di atas trotoar lantaran telah mendapat persetujuan dari Gubernur DKI.
Namun petugas Satpol PP tetap mengangkut barang dagangan para pedagang kaki lima ini ke atas truk.
Petugas melakukan penertiban lantaran mereka kerap berjualan di atas trotoar hingga mengganggu pejalan kaki.
Ada omongan dulu, ya kan.
Baru 3 bulan dia menjabat jadi gubernur.
Saya datangin, ketemu sama langsung sama gubernur.
Sama Pak Anies.
Nah, dia bilang begini.
Sementara waktu dikasih kebijakan dulu untuk dari Sunis.
Sementara waktu sebelum ada relokasi.
Kepala Satpol PP Jakarta Timur membantah pedagang yang berjualan di atas trotoar telah mendapatkan izin dari Gubernur DKI Jakarta.
Nah, itu bisanya pedagang.
Saya kira tidak ada gubernur memberikan kebijakan ya terhadap.
Trotoar yang memang ini sudah standar ini dan ini difungsikan seharusnya untuk para pejalan kaki lima maupun disabilitas.
Razia juga menyasar Pak Ogah yang biasa mangkal di putaran Jalan Jatinegara.
Aksi kejar-kejaran sempat terjadi antara Satpol PP dengan Pak Ogah.
Mereka yang tertangkap kemudian dimasukkan ke dalam mobil petugas.
Penertiban dan penjagaan akan terus dilakukan untuk memastikan trotoar difungsikan.
Bagi pejalan kaki.
Efrizal, Jakarta.